Terima kasih Anda masih bersama kami.

Dugaan pencabulan ayah terhadap tiga anaknya.

sebenarnya apa hasil pertemuan yang dilakukan oleh polres luhut timur dan pelapor pada hari jumat yang lalu alwi
Berencana Sulawesi Selatan baru datang Senin ini. Tim ini dibentuk untuk melakukan

Kasus ini. Dan untuk mengetahui perkembangan
Kini terkait kasus dugaan pemerkosaan ayah terhadap anaknya ini, kami sudah tersambung dengan jurnalis CNN Indonesia, Alwi Fauzi di Luwu Timur, Sulawesi Selatan.
Selatan. Selamat siang, Alwi. Selamat siang. Alwi, bisa Anda jelaskan sebenarnya Ini saya berada di pusat Kota Malili, Luwu Timur. Rekan Iqbal, silakan. Sebenarnya apa hasil pertemuan yang dilakukan oleh Polres Luwu Timur dan
Pada hari Jumat yang lalu, Alwi? Pertemuan itu berlangsung tertutup dan hingga sekarang juga kami tidak tahu apa hasil dari pertemuan itu. Dan baik pihak keluarga korban memberikan informasi, termasuk dari pihak kepolisian ya. Pihak kepolisian sendiri lebih memberikan informasi atau keterangan-keterangan berikutnya lewat Polda Sulsel maupun lewat Mabes Polri.
Ada informasi mereka akan memberikan barang bukti baru kepada pihak kepolisian.
Apakah Anda sudah mengetahui barang bukti terbaru itu berupa apa?
Jadi sebenarnya kalau dibilang barang bukti baru, bukan baru juga sebenarnya.
Karena menurut LBH Makassar, barang-barang itu sudah dilaporkan ketika mereka melakukan gelar perkara dengan Polda Sulsel di bulan Oktober tahun 2020 lalu.
Namun ujung ujungnya kasus ini juga akhirnya dihentikan.
Namun versi dari LBH Makassar, mereka memiliki bahan-bahan lain yang sudah ungkapkan tadi.
Untuk mengungkapkan itu, yakni berupa rekam medik.
Rekam medik di mana suatu waktu korban, ketiga korban mengeluhkan sakit di bagian organ intim mereka.
Dan karena sakit itu orang tua korban membawa mereka ke rumah sakit di Sorowako.
Dan di rumah sakit di Sorowako inilah ada rekam medik.
Baik itu catatan, kemudian foto, bahkan video ya.
Nah, itu sudah ditetapkan oleh Lembaga Bantuan Hukum Makassar, LBH Makassar.
Dan untuk mendapatkan itu, LBH Makassar tidak memiliki wewenang.
Wewenang yang ada ketika aparat kepolisian, Polri, maupun Polda Sulsel misalnya, membuka kasus ini dulu.
Ketika kasus ini dibuka, mereka baru bisa mendapatkan pula isi.
Mengembangkan kasus ini.
Namun untuk rekam medik ini juga mereka tidak bisa dapatkan kecuali diambil.
Kali langsung oleh pihak kepolisian, baik itu Polda Sulsel maupun Mabes Polri.
Nah, pada Sabtu kemarin Mabes Polri begitu atau Bareskrim Polri sempat mengirimkan tim asistensi ke sana.
Apakah sudah ada hasilnya?
Apa yang mereka dapatkan dari hasil pertemuan dan juga penelusuran yang dilakukan oleh tim asistensi ini?
Penelusuran yang dilakukan tim asistensi, ya ini sebenarnya tim audit ya, tim audit dan asistensi Mabes Polri.
Hasil itu pun kita tidak tahu sampai sekarang.
Karena seperti keterangan pihak Polres di sini, bahwa semua informasi yang ditemukan oleh mereka, tim-tim mereka.
Baik itu hasil audit maupun resistensi hanya akan dibeberkan oleh pihak Polda Sulsel maupun Bareskrim.
Atau maupun Mabes Polri.
Jadi kita tidak bisa mendapatkan sedikit informasi pun terkait perkembangan kasus ini.
Dan yang menjadi menarik, seperti yang saya ungkapkan tadi, akan terjadi tarik menarik ya antara Lembaga Bantuan Hukum Makassar dengan pihak kepolisian.
Di mana kedua pihak tidak bisa melakukan pengembangan ini karena sama-sama boleh dikatakan ngotot ya.
Polisian tidak bakal.
Membuka kembali kasus tanpa mendapatkan barang bukti baru.
Bukti-bukti baru. Sementara LBH Makassar sendiri menyatakan, ya kami sudah memberikannya semua.
Dan itu kuncinya adalah sama kepolisian.
Dan kepolisian lah yang harus membuka kasus ini dulu, baru penyelidikan.
Baik, Alwi Fauzi, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda.